Kenapa kamu tega sekali?
Mau membunuh Afif.
Kenapa kamu seperti itu?
Punya niat seperti itu kenapa?
Ternyata selama ini.
Yang mau membunuh aku secara fisik.
Tapi ada juga orang yang ingin.
Membunuh aku dari dalam.
Sengaja menusuk hatiku.
Kenapa kamu kasar banget ya sama aku?
Gak perlu pakai cara kasar kayak gitu juga aku bakalan pergi dari sini.
Karena aku ke sini cuma mau ngasih tau informasi itu aja.
Makasih lo buat airnya ini.
Kamu yang tenang ya.
Kamu jangan terlalu percaya sama orang itu.
Lagian yang aku lihat.
Dia emang sengaja.
Memperkeruh hati kamu.
Kita masuk ke dalam yuk.
Jadi ini dia.
Orang yang disebut sebagai saudara aku.
Orang yang ingin membunuh aku.
Kamu tahu kan?
Kalau Gavin yang berusaha mencelakai aku.
Gavin yang ingin membunuh aku.
Tapi kamu diam aja, Reno.
Sekarang kamu tinggal bersama orang-orang yang berusaha membunuh aku.
Kalian semua melupakan.

kalian semua melupakan aku
anak anak gak perlu melihat ini semua
Anak-anak gak perlu melihat ini semua.
Biar aku yang bawa mereka ke dalam.

Kamu tidak menunggu aku, Bella.
Sekarang aku kembali.
Aku kembali dari kematian.
Bersama dengan tunangan aku.
Syifa jangan nangis ya.
Ada apa sih di luar?
Kamu sudah mencoba membunuh Afif.
gak habis pikir
Gak habis pikir.
Kenapa kamu tega sekali mau membunuh Afif?
Kenapa kamu seperti itu, punya niat seperti itu, kenapa?
Ternyata selama ini.
Ada orang yang mau membunuh aku secara fisik.
Tapi ada juga orang yang ingin membunuh aku dari dalam.
Sengaja menusuk hatiku.
Kamu harus percaya sama aku.
Aku cuma satu-satunya orang yang percaya kamu masih hidup.
Aku udah kasih tahu ke semuanya.
Tapi gak ada satupun orang yang percaya sama aku, Afif.
Tapi kamu melupakan aku, Bella.
Kamu malah menikah sama orang yang selama ini mengincar cinta kamu.

Afif, dengerin aku, itu gak seperti itu, Afif.
Udah Bella, udah.
Sekarang kamu pergi bersama dengan suami kamu.
Pergi dari rumah ini.
Dan pergi dari hidup aku.
Mah, tolong kasih tahu Afif, Mah.
Aku selama ini nunggu dia.
Aku nunggu dia kembali.
Dan aku selalu percaya kalau Afif itu masih hidup.
tolong beri tahu aku
Afif, dengarkan Mama, nak.
Apa yang dikatakan Bella itu semua benar.
Itu benar, Afif.
Bella itu selalu menunggu kamu.
Dia selalu mencari kamu.
Hari ini adalah hari yang aku tunggu.
Tapi kenapa Afif malah ingin pergi dari aku, Ma?
Gak ada yang perlu disalahkan.
Ini semua adalah takdir.
Afif, apa yang dikatakan mereka itu semua benar.
Selama ini yang menganggap kamu masih hidup adalah Bella.
Kita semua gak ada yang percaya.
Tapi Bella yakin bahwa kamu tuh masih hidup.
Jadi apa yang dikatakan Bella itu semua benar, nak.
Kenapa kamu menikah sama dia?
Semua orang menganggap kamu mati.
Aku satu-satunya yang percaya kamu masih hidup.
Aku terus mencari kamu.
Dan kamu harus tahu.
Mama terus menyuruh aku untuk menikah.
Tapi aku nggak mau.
Aku yakin kamu masih hidup.
Karena kamu disuruh untuk menikah dengan laki-laki lain.
Reno mau menikah dengan kamu.
Kalau kamu tidak bersedia menikah dengan dia.
Lalu gimana dengan kamu?
Kamu masih hidup.
Kamu jangan salahkan Bella.
Sudah.
Aku akan bakar keluarga ini sampai hancur.
Aku masih hidup.
Dek, kamu kenapa, Dek? Kamu kenapa nangis?
Kamu harusnya bahagia.
Ternyata Afif masih hidup.
Alhamdulillah ternyata Afif masih.
Gak usah diperjelas.
Saat ini Bella sudah memiliki suami yang lain.
Dia tidak percaya akan cinta kami.
Dia sudah mengkhianati aku.
Dia sudah membuat aku kecewa.
Lo salah, Viv.
Lo salah kalau lo nuduh Bella seperti ini, Viv.
Bella gak salah, Viv.
Bella sangat mencintai lo, Viv.
Dan dia selalu menunggu lo.
Kami semua yang salah, Viv.
Kami telah mengira kalau lo tuh udah meninggal.
Kami semua yang salah.
Bella gak salah, Viv.
Dia sangat mencintai lo.
Dia selalu menunggu lo.
Dia selalu bilang kalau lo tuh masih hidup.
Bella yang selalu bilang seperti itu, Viv.
Bella gak salah.
Ini semua salahku.
Kalian semua benar.
Sekarang yang aku tahu.
Rasa sakit di dalam hati aku, Kak.
Bella sudah membuat aku kecewa.
Sudah menikah dengan Reno.
Aku ingin.

sekarang belum mungkin